Sebenarnya seberapa besar peran Indonesia dan pengaruh dari lawatan Presiden Jokowi ke Ukraina dan Rusia?
Untuk memberikan dampak positif secara ekonomi baik global maupun bagi Indonesia.
Di tengah konflik berkepanjangan Rusia dan Ukraina yang tentunya berdampak bagi ekonomi global.
Apalagi kita ketahui dalam waktu dekat Indonesia akan menggelar G20.
Untuk membahas hal ini telah bergabung bersama kami peneliti ekonomi CSIS Dandi Rafitrandi.
Selamat pagi Mas Dandi, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ya, Mas Dandy, ini kita sedikit membahas lawatan Presiden Jokowi ke Eropa, terutama kehadirannya di G7.
Kalau bicara mengenai G7, kita memang bukan menjadi anggota, tapi kehadirannya merupakan salah satu poin penting.
Pembahasannya adalah bagaimana kehadiran kita bisa memberikan dampak terutama secara global dari segi ekonomi.
Salah satunya adalah tadi dibahas mengenai bagaimana Indonesia bisa menjembatani terkait dengan salah satunya.
Embargo terkait dengan tadi ya gandum, kemudian juga pupuk.
Karena dua komoditas ini yang dibutuhkan secara global ketika konflik antara Rusia dan Ukraina terjadi.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Mas?
Ya, terima kasih Mas Yuda.
Mungkin kita bisa kembali sebentar ya untuk melihat dampak ekonominya dari perang yang terjadi di Rusia dan Ukraina.
Kita melihat bahwa ada.
Tekanan yang dirasakan oleh seluruh negara gitu ya.
Kita tidak berbicara hanya satu kawasan atau beberapa negara.
Tapi seluruh negara itu terkait dengan harga pangan dan juga harga energi.
Nah, inilah yang sebenarnya menjadi sasaran Presiden Jokowi, bagaimana caranya rantai pasok global terkait dengan pangan juga energi ini masih bisa berjalan.
Jadi kita mau.
Memberikan kedua ruang antara politik dan ekonomi itu menjadi hal yang berbeda gitu ya.
Jadi walaupun terjadi perang, kita masih ingin tetap.
Komoditas penting dunia seperti yang tadi sudah dijelaskan.
Antaranya adalah gandum dan juga fertilizer, itu masih tetap bisa mendapatkan akses.
Ya, mendapatkan akses terutama ekspor ke seluruh dunia.
Karena mungkin yang bisa menjadi catatan.

karena mungkin yang bisa menjadi catatan di sini
ini adalah dampak dari
Rusia dan Ukraina ini tidak hanya mendapatkan dampak negatif itu di negara-negara Eropa saja.
Tapi kita akan lebih concern lagi akibat untuk melihat akibat dari dampak konflik Rusia dan Ukraina ini.
Ini adalah negara-negara berkembang dan berpendapatan menengah ke bawah.
Masih harus struggling dengan pandemi yang mungkin belum selesai gitu ya.
Dan mereka juga harus langsung berfokus kepada bagaimana sih cara mengatasi kenaikan harga pangan dan juga harga energi.
Nah, ini sebenarnya dampak yang coba G7, G20, dan juga seluruh dunia untuk bisa mengadres.
Jadi mungkin dari saya.
Mas Edi, yang menarik adalah salah satu insight ya dari Presiden Jokowi ketika datang ke KTT.
G7 ini menariknya adalah Indonesia itu menyatakan kita membutuhkan setidaknya 25 hingga 30 miliar dolar Amerika Serikat untuk transisi energi 8 tahun ke depan.
Transisi ini bisa dioptimalkan sebagai motor pertumbuhan ekonomi untuk membuka peluang bisnis dan membuka lapangan kerja baru.
Bagaimana Anda melihat peluang ini yang disampaikan oleh Presiden Jokowi di KTT G7?
Kalau kita melihat kehadiran kita di sana.
Dan peluang bisnisnya di ke depannya.
Tentu saja ini merupakan hal yang sangat baik ya.
Kalau saya lihat dari perspektif ekonomi.
Karena memang kenapa sih Indonesia itu memerlukan dana yang sangat besar gitu.
Karena kita memiliki financing gap untuk transisi energi itu sangat sangat besar gitu ya.
Karena kita masih banyak sekali bergantung kepada apa namanya, energi-energi yang istilahnya kotor gitu ya.
Seperti batu bara dan teman-temannya.
Dan ini memperlihatkan bahwa harga yang harus dibayar untuk kita bisa transisi dari resource yang kotor gitu ya.
Menjadi yang sesuatu yang lebih bersih gitu ya.
Renewable energy dan lainnya.
Itu akan sangat mahal karena kita harus istilahnya memadamkan gitu ya.
Memadamkan energi atau sumber daya-sumber daya yang sudah kita bangun.
Beberapa tahun terakhir ini, terutama misalnya untuk pabrik batubara.
Dan ini kan harus terkait dengan tenaga kerja.
Nah, ini yang harus Indonesia pikirkan lebih jauh gitu ya.
Bagaimana nanti ke depannya kita memang membutuhkan financing gap yang besar.
Dan ini mungkin harus dicamkan oleh mungkin seluruh pihak.
Mungkin menggunakan energi-energi yang kotor dan murah gitu ya. Transisi energi ini akan
Kalau misalnya G7 come up dengan beberapa.
Apa plannya gitu ya, mereka punya.
Dan juga ada.
Sangat baik sekali untuk misalnya.
Indonesia dan juga negara berkembang.
Dan ini juga sudah dijelaskan.
Di KTT G7 kemarin.
Bahwa Indonesia ini menjadi salah satu.
Negara yang akan diberikan.
Sudah ada programnya di situ.
Masih tentang G7 ya.
Salah satu yang dibicarakan terkait dengan.
Janji menyediakan sekitar
Miliar US dollar atau setara dengan
Triliun rupiah selama
Lima tahun ke depan untuk membiayai infrastruktur.
Yang dibutuhkan negara-negara berkembang.
Demi melawan proyek Belt.
Yang bernilai triliunan dolar.
Bagaimana Anda melihat hal ini terutama ketika kita
Sebagai bagian dari.
G20? Ya, kalau saya melihatnya.
Semakin banyak sumber pendanaan.
Tentunya akan semakin baik gitu.
Cuman kita juga harus.
penerima dana, kita juga harus berpikir.
Pastinya proyek yang
Digawangi oleh Tiongkok.
Dan juga program yang diberikan oleh.
G7 itu memiliki.
Jadi kita tidak.
Antara Amerika Serikat.
Dan negara-negara G7.
Dan juga Tiongkok.
Terkait dengan proyek-proyek infrastruktur.
Jadi yang harus kita
Siapkan adalah apa sih platformnya gitu.
Apa sih proyek-proyek.
Atau proyek-proyek infrastruktur.
Di Indonesia dan akan kita majukan.
Sebagai proyek-proyek strategis yang dapat.
Dari sisi Belt and Road Initiative.
Dan juga program G7 nantinya.
Yang terakhir, kita harus memastikan bahwa
Keuangan negara pertama.
Yang kedua itu juga harus menganut.
Sistem yang sustainable.
Ya, jadi kita harus mulai.
Kita tidak hanya ingin melihat.
Sebagai pendanaan saja.
Pendanaan ini berkualitas.
Ya, berkualitas intinya adalah.
Untuk masyarakat secara ekonomi.
Namun juga ramah terhadap lingkungan.
Mas Dhani, kita beralih ke pertemuan.
Presiden Jokowi dengan Zelensky di Ukraina.
Berdasarkan data dari BPS, kita ngomongin.
Perdagangan Indonesia Ukraina ya.
Kalau impor barang Indonesia Ukraina itu masih relatif.
Terjaga dengan nilai impor total mencapai
enam enam juta usd pada maret dua ribu dua puluh dua
Ini data dari BPS.
Kalau kita melihat bahwasannya lawatan ini.
Apakah memang masih memberikan peluang?
Kerjasama yang menjanjikan meskipun.
Diharapkan ke depannya dengan pertemuan ini.
Dan G20 tentunya.
Bisa membuka peluang lain selain tadi ya.
Perekonomian global juga bisa dijembatani.
Dengan kehadiran Presiden Jokowi?
Dalam jangka pendek gitu.
Lebih baik kita berfokus.
Prospek untuk meningkatkan kerjasama.
Ekonomi itu mungkin.
Kita juga tidak bisa berharap.
Akan ada peningkatan.
Ya antara Indonesia dan Ukraina.
Di saat-saat seperti ini atau di saat masih seperti perang.
Cuman yang akan dikedepankan.
Menurut saya yang harus difokuskan oleh.
Pemerintah dan juga G20 itu adalah.
Bagaimana kita bisa mengassist.
Dan memastikan bahwa.
Produksi pangan, dan juga.
Input-inputnya termasuk fertilizer.
Di Ukraina itu dapat.
Berjalan dengan normal.
Walaupun di saat perang.
Nah, ini mungkin hal yang pertama.
Nah, yang kedua, ini mungkin.
Indonesia bisa membantu.
G20 juga bisa membantu dari.
Sisi pendanaan rekonstruksi.
Dari Ukraina itu sendiri.
Jadi mungkin saya lebih melihat.
Bukan dari sisi perdagangan, tapi
Tapi lebih dari.
Ke arah bagaimana kita.
Yang terjadi di Ukraina.
Agar perekonomian Ukraina.
Ekonomi dunia ini tetap.
Berjalan gitu dan mereka bisa.
Mudah-mudahan perang sudah selesai.
Kalau ke Rusia ini data dari BPS.
Terakhir di Maret 2020.
Ada perdagangan sebesar.
ini adalah yang terakhir
ini adalah yang terakhir
US dollar.
Ini adalah berupa lemak dan minyak hewan.
Dan minyak nabati, karet dan barang.
Karet serta mesin atau.
Ya. Anda melihat seperti apa ini?
Pasca pertemuan Putin dan Jokowi.
Apakah bisa meningkat perdagangan atau
Seperti Ukraina tadi, lebih kepada bagaimana.
Lobby politik dan juga.
Perdamaian secara global.
Tidak lagi hanya sekedar.
Lawatan untuk membicarakan.
Tentang bisnis dan G20 nantinya. Betul.
Betul ya, saya melihat.
Memang kedua baik dari sisi Ukraina.
Maupun Rusia itu memiliki.
Dan lawatan Presiden Jokowi ini.
Memiliki dampak yang lebih strategis gitu ya.
Dan menurut saya akan.
Sangat terbatas apabila kita berpikir bahwa.
Ini lawatannya harus menguntungkan.
Antara Indonesia dan atau Indonesia dan Ukraina gitu ya.
Karena di sana kita hadir gitu.
Presiden Jokowi bilang.
Misi perdamaian dan juga tentunya.
Sebagai presiden ketua G20 pada tahun ini. Gitu.
Jadi kita tidak.
Dari sisi Ukraina juga di Rusia.
Lalu mengharapkan adanya peningkatan.
Peningkatan perdagangan atau mungkin penurunan.
Jadi mungkin prospeknya hanya netral.
Cuma kita akan lebih fokus kepada.
Next step-nya apa sih?
Setelah mungkin kita tahu sendiri.
Rusia ini kan dikenakan sanksi berbagai macam.
Dari pihak 7 gitu ya.
Nah, ini kalau misalnya nanti.
Perangnya sudah selesai gitu.
Bagaimana sih nanti kondisi kondisi.
Misalnya untuk menormalisasi hubungan ekonomi.
Rusia gitu ya.
Dan ini kan maksudnya Rusia itu kan.
Termasuk ke dalam negara G20 gitu ya.
Jadi kita juga ingin bahwa nanti.
Hubungan ekonomi antara negara G20.
Ini akan bisa kembali normal kembali.
Mungkin itu yang akan lebih didiskusikan.
Baik, terima kasih sekali perbincangannya pagi hari ini.
Mas Dandi Rafitrandi.
Untuk waktunya, selamat pagi dan sehat selalu, Mas.